Nanti kita diaduin. Lepasin. Sini lu. Lu ngajak ribut lu, ah. Bagaimana mungkin aku pakai baju seperti ini?
Aku memang salah.
Seharusnya aku nggak pakai baju ini buat bersihin muntahku.
Aku nggak boleh muntah lagi.
aku gak mau
Bau banget.
Semuanya. Kenapa ini semua pada
Ribut. Tahu dulu, bau.
Bu Murni, Dev mau dibawa ke mana?
Sepertinya ada yang tidak beres dengan
Tubuhnya Dev, saya harus bawa.
Dia ke ruang UKS.
Nggak bisa. Hari ini.
Dev ada ulangan dan tidak ada.
Ulangan susulan buat kamu. Tapi Bu,
Saya tidak bisa membiarkan tubuhnya.
Dev bau seperti ini.
Gini aja, biar anak-anak dan Dev sayang lo.
Murni, silakan keluar.
James, Tony, kamu duduk di sana.
Dev?
Kamu duduk di pojok sana, cepat.
Saya mau keluar, Bu. Kalau si Boy itu ikut ulangan.
Atau saya lapor ke kepala sekolah.
Jeffrey, kamu gak boleh gitu.
Sekarang.
Kamu kembali ke tempat.
Namun kalau ada si bau itu, aku nggak bisa konsentrasi ulangannya.
Benar nggak, teman-teman?
Jeff, sekarang kamu duduk.
Kamu kerjakan ulangan ini duluan. Sekarang.
Udah, diam.
Kerjakan ulangannya sekarang.
Aku sudah biasa diperlakukan seperti ini.
Aku masih bisa ikutan ulangan.
aku masih bisa ikutan ulangan
Ibu Ani tidak mengeluarkan Dev dengan cara seperti itu.
Itu namanya ibu sudah mengucilkan dia.
Tapi Bu, Devi harus ulangan.
Dan tidak ada ulangan susulan.
Jujur saja, saya aja pun tidak tahan dengan baunya.
Maka dari itu saya suruh dia mengerjakan di luar.

Ibu bisa memberi waktu dia untuk mandi atau mengganti pakaian.

Tidak memperlakukan dia seperti binatang.
Bu Murni, jaga mulut ibu.
Saya tahu permasalahan ini.
Ibu Ani, Ibu sebagai wali kelas Dave seharusnya tahu.
Apa yang terjadi dengan anak ini?
Bagaimana dia bisa masuk sekolah dengan baju yang kumel dan bau?
Apa dia ada masalah dengan keluarganya?

Juga tidak tahu.

Akhir-akhir ini semangat belajarnya berkurang.
Dan dia tidak fokus sama pelajaran.
Terus dia juga sering bermasalah dengan teman-temannya, Pak.
Selalu bikin masalah.
Apakah Dave yang ini termasuk anak yang bermasalah dengan uang sekolahnya?
Tapi Pak, menurut saya ini tidak adil sekali.
Ini tidak ada sangkut pautnya dengan dia bayaran sekolah.

ada hubungannya bu
Kita punya peraturan.

Apa sebaiknya kita panggil saja orang tuanya?
Ide yang bagus.
Pak, apa tidak lebih dulu kita menanyakan langsung kepada anaknya?

ide yang bagus

ini terlalu buang waktu pak

Aku harus mencari cara untuk mencari tahu masalahnya Dev.
Pasti ada yang tidak beres dengan keluarganya.
Kak, lapar, Kak.
Sen, emangnya kamu aja yang lapar, aku tuh juga.
Eh.
Ada lu tuh.
Eh, ini anak kelas 1 belagu banget sih.
Udah, Kak, udah, Kak.
Kakak masih makan sekolah, Kak.
Nanti kita diaduin.

Ada apa ini?
Siapa yang bikin gara-gara?
Gaya kak.
Dev, kamu belum pulang?
Dev, tinggalkan pekerjaan itu dan kamu pulang ya.
Nanti saya dapat hukuman yang lebih berat lagi.
Tuh, muka kamu kok babak belur begitu?
Dev, muka kamu harus diobati.
Ayo. Nggak apa-apa kok, Bu.
Nanti lukanya juga sembuh sendiri.
Dev, untuk kali ini kamu harus nurut sama ibu.
Hai, Dev mana?
Gak tahu, Mah.
Mungkin di sekolah ada les kali, Mah.
Kok nggak tahu sih? Kan satu sekolah.
Halo, dengan Ibu Diana?
Oh iya benar, saya sendiri.
Iya Ibu, ini saya Ibu Ani, wali kelasnya Dev.
Gini loh Bu, saya mau melaporkan hari ini Dev banyak sekali membuat masalah.
Iya, Bu. Dev bertengkar dengan teman-temannya dan dia juga bikin ulah di kelas.
Gini Bu, kalau tidak keberatan, Ibu besok datang ke sekolah menghadap saya dan kepala sekolah. Bagaimana, Ibu?
Oh iya, iya. Baik, baik.
Baiklah, Ibu. Terima kasih banyak, Ibu. Selamat siang.
Anak kurang ajar.
Di sekolah harus dihukum. Harus dihukum.

saya sudah mau ada pembawaan
Sampai jumpa.